Aku percaya sama kamu, Tan.
Aku akan ngelindungin kamu, aku gak akan laporin kamu ke polisi.
Apa yang mereka lakukan di sini?
Riri bener-bener gak tahu diri.
Suaminya sekarang menghilang dan aku terpaksa pergi dari sisi Haris.
Terus dia malah menggunakan kesempatan buat deketin Haris.
Mau cari ke mana lagi?
Dia ada di kamar Tanti.
Aku ambil Doni dulu ya.
Kamu akan menemani aku untuk meninggalkan dunia ini.
Aku udah kehilangan orang-orang yang aku sayangi.
Semua orang yang aku sayangi.
Yang aku cintai, yang aku percaya.
Ternyata mereka semua membohongi aku.
Nggak ada lagi yang bisa aku percaya sekarang.
Aku gak punya siapa-siapa lagi sekarang.
Tapi setidaknya aku punya kamu.
Kamu akan menemani aku di sisa hidup aku.
Kamu lihat kan, Doni?
Aku bisa melakukan semuanya dengan satu tindakan.
kamu lihatkan doni
Udah nikah.
Jangan tinggalin Mama.
Kita semua sedih.
Tapi udah dong.
Aku gak mau kehilangan.
Aku gak mau.
Aku mendingan mati dibanding harus kehilangan dia, Pa.
Masalah ini kita serahkan pada polisi.
Pasti Tanti dapat ditangkap.
Dan kita akan ketemu dengan Doni lagi.
Besok kita cari lagi Doni.
Sekarang kamu istirahat ya.
Kamu kan pasti capek.
Apa benar Tante yang menculik Doni?
Apa benar Tanti yang melakukan kejahatan pada Riri selama ini?
Apa itu Tanti yang aku kenal?
Tante yang lemah lembut.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Doni.
Aku gak bakal maafin Tanti, Ma.
Mama juga gak nyangka.
Kalau Tanti bisa melakukan semua itu.
Mama kenal betul Tanti.
Dari kecil itu dia anak yang baik.
Tapi semua berubah sejak ada perempuan itu.
Maksud mama siapa?
Siapa lagi kalau bukan Riri?
Sejak ada dia.
Masalah itu kayak gak ada.
Selalu aja ada masalah.
Ini semua bukan salah Riri.
Salah siapa kalau gitu?
Salah siapa kalau bukan salah Riri?
Kamu sadar gak sih?
Sebelum ada perempuan itu dalam kehidupan kita.
Keluarga kita tuh baik-baik.
Gak pernah ada masalah.
Sejak ada dia semua berubah.
Jadi berantakan semuanya.
Itu semuanya gara-gara perempuan.
Aku benar-benar bingung sama mama.
Riri itu salah apa sih, Mas, sama Mama?
Mama selalu aja nyarahin Riri.
Sampai-sampai Tanti jahat aja.
Masih Riri yang disalahin sama mama.
Dengar ya, Ma.
Semua yang terjadi sama Riri itu.
Semua salah aku, bukan salah Riri.
aku juga salah
Dia.
Gak usah kenceng-kenceng ngomongnya.
Aku gak akan nyakitin kamu.
Aku mau ngobrol sama kamu baik-baik.
Mendingan Mas Arman pergi dari sini.
Aku nggak tahu, Mas.
Bukan aku yang ambil serius.
Bukan aku yang ambil.
Waktu semua orang ngejar-ngejar kamu.
Pasti kamu balik lagi ke rumah Tante Iren.
Waktu rumah itu sepi.
Aku udah bilang aku bukan.
Aku bukan pelakunya.
Aku gak tau Doni di mana sekarang.
Aku percaya sama kamu.
Aku mau nanya satu hal.
Kenapa kamu tega buat ngabisin Riri?
Karena aku cemburu sama dia.
Haris terus mencintai Riri.
Padahal aku ini istrinya, Mas.
Di hatinya Haris cuma ada Riri dan Riri.
Aku gak pernah ada di hatinya dia.
Udah ya, Mas.
Mas Arman, tolong jangan laporin aku ke polisi.
aku janji aku akan mencari riri dan riri di rumahnya
Gak akan ganggu Riri.
Dan aku akan ngebantu Mas Arman untuk nemuin anaknya Riri.
Tapi jangan laporin aku ke polisi.
Menatap wajah kamu dalam keadaan seperti ini.
Aku nggak bisa memungkiri, Tan.
Kalau cintaku ke kamu tuh gak pernah berubah sedikit pun.
aku percaya sama kamu tante
Ke polisi. Apa yang mereka
Yang sekarang menghilang dan aku terpaksa.
Dia malah menggunakan kesempatan buat deketin Haris.
Mau cari ke mana lagi kita sekarang?
Kayaknya kita gak akan pernah ketemu lagi sama Doni.
Kita nggak boleh putus asa.
Kita harus terus berharap.
Doni juga pasti akan ketemu.
Udah berapa hari kita nyariin dia?
Gak ketemu juga kan?
Semua tempat yang kita curigai kita udah datengin.
Aku takut gak bisa ketemu dia lagi, Riz.
Ri, kamu gak boleh ngomong seperti itu.
Doni itu pasti akan ketemu.
Kamu tenang aja, kamu jangan khawatir.
Aku akan cari ke beberapa tempat.
Kamu jangan sedih lagi ya.
Dia itu suamiku, Ri.
Tapi kenapa kamu yang selalu dalam hati Haris?
Kamu sudah punya tempat yang lain di sisi.
Andi, kenapa kamu masih menginginkan tempat itu?
Tempat yang seharusnya menjadi milikku.
Kalau aku nggak bisa memiliki Haris.
Kamu juga nggak boleh memiliki dia.
Itu baru adil.
ini isinya sudah giliran
kamu tak percaya kadang kadang
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.